Aku kangen sama Rena.
Kita sudah sampai.
Ma, aku langsung kamar ya, mau istirahat.
Iya, kamu tidur, nanti mama bikinin teh herbal buat kamu ya.
Makasih, Ma, ya.
Sekarang sudah masuk usia kandungan 10 minggu ya, Pak, Bu.
Ya ampun, lucunya.
Si kecil juga sudah punya kaki sekarang.
berat badan ini kaya apa ya
Baik, Ibu, semuanya sehat-sehat aja.
Kelaminnya apa ya, Dok?
Masih sulit, Ibu.
Baiknya nanti kalau sudah memasuki 14 minggu ya.
Kecuali ibu melakukan pemeriksaan tes darah.
Dok, istri saya kemarin sempat alergi makanan.
Itu mempengaruhi kesehatan istri saya dan kandungannya nggak?
Pada umumnya alergi itu tidak membahayakan kehamilan.
Tetapi sebaiknya kalau mempunyai riwayat alergi.

Itu harus benar-benar ekstra hati-hati.
Sebisa mungkin menghindari hal-hal pemicu alerginya.
Karena sudah pasti membuat ibu hamil tidak nyaman.
Seperti itu, Pak.
Kalau beli makanan di pinggir jalan itu gimana?
Apa?
Yang penting masakannya itu benar-benar matang dan bersih.
Suami saya nggak tahu akhir-akhir ini bawel.
Saya bukan bawel.
Dari informasi dokter kan saya juga bisa belajar.
Ini demi kesehatan kamu dan anak kita loh.
Sehat kok, semuanya normal.
Jadi nanti saya buatkan resep vitamin aja ya.
Kenapa ya? Saat kondisi aku selalu seperti ini.
Aku kangen sama Rena.
Kita sudah sampai.
Bentar ya, Ncus ambilin dulu ya.
Ini kayak Oma ya.
Handphone yang bunyi.
Kamu gak ganggu kok.
Saya cuman kangen aja sama Rena.
Pengen dengar suaranya kalau boleh.
Apa ini yang dikatakan ikatan yang kuat antara Nino dan Reina?
Sebentar ya, ini kebetulan Rena ada di samping saya.
Om baik telepon.
Lagi sakit sedikit.
Lagi agak demam.
Rena udah bisa belajar get well soon, tahu dari mana?
Kamu ngerti artinya?
Sama Miss Erina di sekolah.
Semoga cepat sembuh, Om.
Kamu tambah pinter ya.
Makasih ya sayang.
Tadi telepon lagi.
Iya.
Ya. Ya sayang.
Minum dulu, sayang.
Kenapa selalu aja seperti ini?
Padahal Rena anak Andin dan juga Roy.
Dan hatiku selalu hangat.
Bahkan hanya mendengar suaranya saja.
kayak itu ga ada ngabarin
Kabarin. Kayaknya lebih baik gue tanya mamanya Nino.
Aku terima di sini aja deh, biar Nino nggak dengar.
Nino gimana, Ma, kabarnya? Dia ada di rumah nggak?
Kalau kamu peduli sama Nino, kamu gak akan selingkuh sama teman kamu itu.
Ma, aku berani bersumpah ya, Ma, kalau aku itu nggak selingkuh, Ma.
Sudahlah Elsa, Mama udah lelah sama kamu.
Kamu tahu, gara-gara kamu sekarang Nino sakit.
Gue gak bisa diem aja di sini.
Sementara Nino sakit.
Ini vitaminnya, Pak.
Makasih banyak ya.
Mau nggak kalau misalkan aku tes darah?
Biar aku sama kamu tahu anak kita kelaminnya apa.
Iya, nanti tes darah ya, tapi jangan sekarang.
Sekarang mendingan kita ketemu.
sekarang mendingan kita ketemu
Siapa?
Sayang, kita kan ngeliat tempat resepsi pernikahan kita ini udah tiga lokasi nih.
Kira-kira dari tiga tempat itu ada nggak yang kamu suka?
Atau enggak mungkin kamu mau lihat tempat lain untuk pembandingan?
Ya, aku sih pengennya lihat tempat lain lagi nggak.
Karena aku butuh perbandingan yang lebih banyak lagi.
Nanti kita tinggal cocokin aja yang cocok buat kita yang mana.
Michi sama Tante Indira benar-benar 11-12.
Asal jangan Bekasi Serpong aja.
Kaki gue bener-bener jadi agar-agar ntar.
Ya, mempersiapkan pernikahan itu emang pasti capek nggak?
Kita butuh waktu, usaha, tenaga.
Maka dari itu sebaiknya kita menghargai semua lelah kita ini.
Supaya nggak mempermainkan pernikahan.
Kamu tau kan kalau aku sayang banget sama kamu.
Sekarang ngapain aku mempermainkan hubungan kita?
Bisa percaya sama aku kan, calon suami kamu?
Aku ke toilet sebentar ya.
Gak lama.